Berwarna. Saya mau kasih tunjuk satu saja yang luar biasa sebagai cikal bakal.
Tahun 1968 menjadi salah satu pemenang di pemilihan pertama None Jakarta.
Zaman dulu udah jadi model kondang.
Ia terus tumbuh dan mendapatkan ilmu, bersekolah, dan berorganisasi.
Ia mendirikan Iwapi bersama Kemala Motik.
Dan ia juga memulai brand yang disebut dengan The Mono.
Pasti Anda sudah tahu dong siapa perempuan yang ingin saya temui.
Karena di usia 75 tahun di tahun 2024 ini rasanya banyak sekali cerita yang ingin saya dengar.
Karena dalam dirinya selalu ada darah untuk mendidik perempuan.
Supaya tidak saja cerdas, mandiri, tapi juga punya kepekaan sosial.
Satu hal yang aku selalu senang dari seorang Dewi Motik ini adalah selalu punya positive vibe.
Kapan pun kalau aku ketemu sama Tante Tuh selalu memberikan energi yang luar biasa. Harus positif.

Tan, aku dikasih tahu sama Moza.
Jadi ngumpulin seluruh milestone seorang Jamie Mochi.
68 salah satu pemenang, 74. 68.
Jadi kita kalau di Galeri Demono kita creating yang biasa disarankan oleh para kurator, yaitu white cubes atau kotak putih.
Jadi hidup tuh semua putih, kita yang memberi warna.
Nah, ini adalah kisah perjalanan Ibu Dewi Motik Pramono dimulai dengan masa kecil.
Selalu rame karena bersaudaranya ada berapa, Mah, Totalnya? Berapa?
Mama Dewi dengan oma saya.
Karena nenek lanang kalau di Palembang.
Oh, Tante tuh Palembang ya? Nah. Oh, Palembang.
Anak Jakarta langsung kucep.
Jadi dimulai dengan masa kecil.
Mau kasih lihat bahwa oma saya tuh selalu berdandan resik, berkebaya.
Karena ibu saya itu anaknya Pangeran Danau.
Orang pangeran dari Muara Enim, Palembang.
Tapi sekolahnya di Mangkunegaran.
Jadi orang Palembang ya tapi bergayanya kayak orang Jawa.
Jangan pecak wong lolo.
Nih, kalau diajarin neces sama ibunya.
Makanya dari tahun ke tahun ini adalah transformasi.
Nah, ini saya tidak mencetak foto baru.
Zaman dulu tuh kan belum ada editor muka ya.
Beli sendiri. Tante, kan aku juga ado.
Kalau kau punya banyak laki, pasti tergila-gila sama kau.
Biar yang tidak mengerti bahasa Palembang syukurin.
Ini waktu Ali Sadikin memberikan aku sebagai salah satu pemenang None Jakarta.
Yang pertama, aku tuh kalah karena aku 100% dari Palembang.
Tapi lah bertonton di Jakarta.
Oh, jadi karena waktu itu penjurian pertama kali Nyonya None Jakarta.
Semua juga ada Belandanya, ada Arabnya, ada Cinanya.
Jadi tapi Tante jangan nggak nomor satu karena dikasih sama yang paling nggak ada darah Betawinya gitu. Iya.
Tapi saya bersyukur saya menang favorit.
Jadi salah satu pemenang, saya bersyukur dapat kado yang bagus dari Ali Sadikin.
Nah, ini yang di atas foto mama di waktu kawinan kakaknya.
Mau kasih tahu bahwa pada zaman itu sudah menggunakan baju kurung full payet, ya kan?
Embroidery dan selalu pakai songket.
Jadi saya tuh sayangnya nggak menemukan lagi nih kursi.
Padahal sempat waktu dulu itu saya pakai di salah satu kamar, terus kepindah-pindah jadi nggak ketemu.
Jadi barang-barang zaman dulu tuh Rosi bener-bener masih bisa terawat.
Dan di sini nanti akan lihat ada beberapa barang juga yang masih dipakai.
Maaf ya, gue tuh tadinya mau pergi ke New York World Fair loh.
Mau nari-nari gue dari dulu pakai kebaya, gue dari dulu sekarang kan pada bilang kembali kebaya.
Gue kerjain dari dulu, nggak usah ngomong. Jangan salah.
Nah, ini pas di apa Istana Bogor, tadinya mau ke New York World's Fair itu.
Tapi pada saat itu Soekarno ada apa memboikot Amerika, jadi batal.
Nah, ini era modeling.
Second way kan cari uang untuk sosial ya.
Supaya jangan keluar duit untuk pertokoan dulu.
Jadi dipakailah anak cewek, anak-anak anggota WIK.
Jadi gini, aku menghasilkan bantuan banyak karena semua top designer pada masa itu pakai aku.
Jadi you know what, sejak itu seluruh wartawan ngajak aku dan selalu aku show di mana-mana.
Top, jadi top designer selalu pakai Dewi Motik.
Aku ikut Ratu Luwes Ikatan Mahasiswa Jakarta. Waktu itu Imada top banget di Menteng.
Jadi kita ikut, kita menang.
Ya pokoknya kalau boleh bilang sih cantik lahir batin dari mahasiswa Jakarta dulu.
Dulu pernah aku menjadi teret-tetet gitu aja.
Menurut aku sih ya Tan ya, keluasan terus bagaimana orang menyukai pribadi kita itu pasti datang dari dalam.
Kita bersyukur pada Allah yang Maha Kuasa. Who you are.
Ini Mama menjadi salah satu yang pertama first Indonesian women untuk ikutan Junior Chambers of Commerce di Jepang. The first
Jadi ibu ini ngomong-ngomong selain modeling aktif juga ya berorganisasi.
Gue cantik tapi juga otak gue encer. Mohon maaf.
Makanya gue kerja jadi dokter.
Coba kasih lihat muka cantik boleh juga dong, pintar.
Jadi itu dulu diwawancara nih, Ci, dimasuk masuk.
TVRI mah mainan gue, udah lah.
Alhamdulillah dari zaman baheula.
Jadi go internasional dalam arti kata sebenarnya.
Nggak main ya TVRI.
Bukan TV nasional, Tokyo. Ya, Tokyo.
Ini orang Filipina, ini orang Jepang, ini orang Korea.
Perhatiin pada saat dijajarin semuanya ya dari berbagai negara, Mama tetap pakai si songket itu tadi.
Biar kelihatan beda dan menonjol.
Harus tetap kelihatan sebagai perempuan Indonesia.
Harus mempromosikan Indonesia, nggak usah ngomong-ngomong, kerjain.
Ini masa seru di Amerika Mama sekolah mesti diceritain nih, Mam.
Jadi gue kerjanya pesta karena aku nyewa nyewa rumah sendiri. Ini Nah, nih.
Terus segede-gede alaihim, ada swimming poolnya.
Biasa Tuhan kirim orang dengan harga sangat bagus, aku hidup sendiri.
Aku bisa ngajak teman-teman juga nginep.
Itu besar sekarang. Bukan Bukan apartment ya, home. Back in
Miami on the 70s. Jadi udah bikin home party waktu itu. Oh, selalu. Selalu. Wi, di rumah kamu.
Daging chip, bawang putih, bawang merah.
This is a beautiful.
Ini Mama masa di Amerika, tapi kekasih hati di Jakarta.
Tapi dari dulu mama rambutnya panjang nih, Ci.
Ini kalau pakai wig blondie dikira Marilyn Monroe.
Begitu banyak orang, aku diwawancara sama wartawan New York.
Ya udah, alhamdulillah Indonesia Miami.
Tahun lalu gue ada di Oman.
Pasti insya Allah ada yang ngundang. Nah.
71, ini masih ejaan lama.
Dan selalu berkirim Cinta-cintaan ini. Surat.
Oh, Yance paling sajang.
Saya sudah terima surat kamu.
Padahal malah kamu yang nulis surat atau datang.
Kenapa berdebat ya dalam surat ini?
Namanya itu pretending percintaan.
Terus kan 72 ejaan baru mulai deh.
Pak Pramono itu pacaran sama Mama dari Mama umur 17.
Mas kawin sama waktu mau terakhir.
Aku minta Tuhan berikan aku pernikahan umur 25.
Sehari sebelum 26 gue dapat kawin sama dia. 9 tahun. 9 tahun pacaran. Kuat? 9 tahun pacaran? Tapi.
Tapi akhirnya dikasih sehari sebelum 26. Jadi gua tetap kawin sama 25. 25. Wah, ini yang duluan panggil Yang Cie siapa?
Oh dia dong, maaf ya. Kalau kawin, kalau kita pacaran, jangan kawin sama orang yang kita cinta.
Dari semua yang banyak cinta, yang mana tersayang sama gue? Ya udah, kawinin yang paling cinta sama.
Kita. Oke. Aman. Aman ya. Jadi Karena Om manggil Yangce, baru Tante panggil Yangce. Aman. Iya, ikutan aja.
Ini foto lamaran, lihat tuh ayahku ganteng banget. Ini akad nikah di kediaman orang tua di Jalan Banyumas.
Lalu resepsinya di Hotel Indonesia Bali Room. Ramayana. Ramayana dulu Lebih besar. besar.
Jadi pada saat itu belum banyak tempat yang bisa menampung ratusan orang. Kasih tau dong itu foto.
Nah, di sebelah sini adalah yang terhormat Dr. Muhammad Hatta yang menjadi tamu perkawinan beliau.
Waktu itu lagi rame kan, lagi rame kan, lagi antara Bung Karno sama mau diturunin kan itu.
Lagi rame. Bung Hatta yang datang, alhamdulillah. Gitu. Sama Bu Ibu Rahmi Hatta. Gitu. Nah, ini dari sini.
Kita ngeliat Mama itu kan pelukis, Ci. Kemarin sebelum kita mulai galeri, saya minta Mama sketch.
Lagi karena kita kan mau ngambil ikon ini. Nih dapat ini sebenarnya Mama pernah bikin di tahun 94 dan ini.
70s malah udah pernah saya minta remake gitu. Jadi modeling, melukis, penyair, Penyair, penari, Penari.
Business Dia sulap loh. Penyulap. Dia sulap loh untuk dapat duit waktu masih kecil. Gua sulap muka lu semua jadi.
Lebih keren lagi. Supaya dia dapat uang saku, dia sulap, karena kan di Menteng banyak duta.
Perusahaan kan bikin pesta, dia ngisi sulap. Emak gue WIK. Nah, emaknya kan WIK. Jadi anggota WIK. Jadi gue bilang aja, oke, I can.
I can magic. Would you please ask me, okay, your children birthday, you call me. I can do magic, Dapat uang. Cari.
Duit sebanyak-banyaknya. Jadi pertanyaan, apa yang Tante nggak bisa? Nggak bisa main musik, gue paling ngir.
Aja. Dan kita dereng dereng deng deng gitu pulang hilang. Jadi aku ngiri bener orang bisa Nah, ini Ini memorabilia. Ini apa? Jadi mama itu selalu
Menulis agenda bertahun-tahun. Ini untuk yang agendanya masih kecil. SMP. Ini SMP nih, tahun 1964. Jadi beliau
Tuh memanggil diary-nya tuh sayang gitu, kayak lagi mesra-mesraan sama diary-nya. Serius? Iya, itu semuanya ada tuh ceritanya. Nih, ini yang baca aja tuh, sayang. Sayang.
Ya kan? Aku mens saja ngadu sama dia Lagi aku mens sayang, aku ini sayang. Ada yang di situ gurunya ngasih.
Ujian sementara teman-teman nggak ada gitu. Emang kalau orang istimewa tuh agak lain. Agak lain kau, agak lain. Nah ini nih, tunggu nih, ini lucu nih. 10.
Ulang tahun ke-40. Jadi Mama tuh selalu menghadiahi dirinya sesuatu yang spesial. Ini hari 10
Luar biasa karena of course tanggal 9 Mei berarti kan ngerayain anniversary. Ijab kabul. Tanggal 10 dia selalu bilang diri.
Sendiri berhutria. Kayak nggak ada orang terus gitu ya. Cuman beliau ya. Jam 7.30. Jadi 7.30 itu udah ada makan pagi bersama.

Ke-10 bikin LPKK 40, bikin LPPK Adimono dibuka oleh Menteri Perdagangan. 40.
Jadi ternyata Eka gitu. Ternyata tuh bakal jadi mertua lo. Ampun. Tuh jam 10 abis peresmian, jam 1 ketemu anak yatim.
Jam, tunggu, tunggu. Jam 13. Ke rumah, ke anak-anak yatim piatu nasi kotak menyerahkan makan bersama.
Jadi celebration penting, Bersyukur penting. Itu yang membuat kita rezeki. Kita rezeki segitu, kita banyak satu kasih nasi bungkus.
Kita dapat 700 dari Tuhan. Nah. Itu udah automatic lah. Gitu. Pukul 5 sore. Ya. Nganterin Bunda.
Tercinta ke Airport Soekarno Hatta. Hatta. Karena Oma harus menghadiri wisuda tante saya. Tante saya PhD.
Dokter. Jadi tetap, jadi dia pesta, dia syukuran. Eh, belum, Belum, belum, belum. Iya, tunggu tunggu, satu lagi. Jam 8 malam. Jam 8 malam. Jam 8 malam coba sebutkan. Dancing party.
Beramal pada anak yatim piatu satu hal. Fidutnya wal akhirat. Jangan lu nggak doyan sama dunia, lu doyan.
Sama dunia, tapi jangan lupa lu mati besok gitu aja. Jadi beramal pada sesama anak yatim piatu, malamnya.
Harus jadi yang paling top pada saat party itu harus. Makanya maksimal. You are a dancing queen, dancing queen.
Berwarna sekali loh perjalanan. Nah, Ini organisasi Mama mendapat dukungan dari Ibu Negara pada saat itu, Ibu Tien. Ibu Tien.
Soeharto bahkan terus berkarya dan mendapatkan, kalau di sini sih tulisannya penghargaan tertinggi karya.
Bakti Orde Baru selaku tokoh nasional pejuang Orde Baru.
Ataupun meeting-meeting resmi equal to men selalu gitu. Jadi Pak Tahun segitu ya gitu. Tahun segitu ya? Mama mendampingi.
Ketua Kadin pada zaman itu, Pak Sukamdani, Mama Wakil Ketua Umum, mendampingi Dirjen Parpostel
Pada saat itu belum ada Kementerian Pariwisata, Bapak Yop Ave, terus yang lainnya juga ada. Nah, ini.
Bagian terseru juga. Mama apa, memulai pemilihan Putri Ayu. Kita fast forward aja, itu kan 81, ini 8.
Kalau zaman dulu pemilihan pageant itu hiburannya adalah fashion show. Nah, fashion
Show-nya itu tulisannya kalau di buku peragaan busana karya perancang muda Aji Notonegoro. Pada
Saat itu perancang muda. Dan peragawatinya adalah Okky Asokawati.
Debby Sahertian, Ratna Dumilah. Itu semua ada tuh di situ. Dan MC-nya adalah Ibu Dr. Anda Min Uno.
Jadi Jadi semua tuh bersahabat, network itu paling Sampai sekarang gitu. Ibunya Mas Andi. Sampai sekarang. Kita tetap bersahabat. Jadi itulah yang membawa Mama juga.
Mendunia, ketemu sama tokoh-tokoh dunia, Ci. Nih, ketemu ada bersama Nih. Lady Di, Corazon Aquino, Ratu.
From Spain. Terus ini waktu mendampingi apa namanya, Ibu Imelda Marcos. Wow, luar biasa loh ibu ini. Nah.
Lo pergaulannya lo, Bu. Sorry ya. Nah, Mah, ceritain ini, Mah. Pameran tunggal. Nah. Jadi waktu umur 40 aku buat pameran.
Tunggal di Taman Ismail Marzuki. Alhamdulillah laku semua, uangnya masuk ke dalam koperasi.
Lo bantu beli semua tuh. Gua kapan lagi sih bisa begitu enak banget. Semua mereka pulang dapat uang. Jadi Tapi tante juga baik. Dapat uang. Mereka, they're helping you because you're a nice friend. Dan aku langsung uangnya nggak ada.
Dan itu kan bukan buat tante. Aku nggak pegang. Nggak, saya nggak pegang. Karena itu apa? Nggak ada satu pun. Untuk amal. Tidak ada.
Satu pun yang untuk gue, semua ambil. Jadi langsung masuk ke bank, masuk ke organisasi. Hasilnya.
Gue jadi awet muda. Nah, Ini dunia pendidikan, Mama mengambil S2 dan S3 multi bidang. kata orang.
Kalau orang biasanya ekonomi-ekonomi terus. Mama S2-nya apa, Mah? Jadi S1-nya home economic. Nah,
Prodi International Relations is under United Nations yang buka UTAN waktu itu. Jadi semua orang asing di situ. Aku sekolah di situ, ambil seni rupa, terus S2 aku di UI.
Balik lagi ke UI, ambil pengkajian ketahanan nasional dari program Lemhanas.
UNNES sama UI, terus ambil S3-nya kependudukan dan lingkungan hidup di
Universitas Negeri Jakarta. Dan tante sekolah bener tuh ya? Iya. Sorry, emang gue beli. Sorry. Seru kan?
Semua kawan gue sekelas tahu semua. Gimana kita diskusi. Karena sekarang kan kalau orang
Terkenal, tokoh, itu kan biasa tinggal nyuruh orang, Pak. Itu jibang namanya.
Mama ayah dari dulu adalah selalu nulis di diary. Jadi inilah why is it kenapa ini dibikin.
Lagi karena untuk ngasih ingat bahwa journaling itu memang healing. Journaling itu healing dan.
Mama melakukan Itu tanpa tahu kalau sekarang ada istilah. Harus. Demi Allah, gue nggak ngerti dikumpulin.
Begini-beginian. Gue juga nggak ngerti di mana ini. Tante dari dulu suka nulis sih ya. Nulis. Aku makanya buat buku aku.
Gak usah jauh-jauh buat buku yang itu, yang Anakku Sayang Disayang, sederhana aja. Kalau gue
Gimana gimana, kalau gue sayang gimana, kalau kasih pengertian gimana, lu tulis aja. Gitu. Kan lebih enak.
Gitu kan jadi sekarang alhamdulillah. Nah, ini memorabilia beberapa kegiatan Mama, makanya.
Ini adalah art collection atau kita bilang juga display untuk zaman mama jadi peragawati lah gitu.
Ini foto yang paling hebat, nggak ada satupun koran nggak muat ini. Nih, zaman itu.
Sarinah itu yang semuanya ngeliat karena nggak ada yang orang pakai baju-baju ini jockey Kan? Kuda. Kuda kan.
Terus gue pakai boots lagi, udah gitu terus ya gaya deh. Dan dibayar, alhamdulillah. Paling
Mahal waktu itu. Tahu berapa? Berapa? Berapa? 5.000 perak. Itu paling mahal.
Tahun berapa meriam sundut? Tahun 68. Lo masih sampai di sorga situ, nggak ada.
Itu tahun 75 jadi cover, kemudian tahun
81. Mutiara nih berapa ya? 78. Ini berarti sebelum lahir adik saya. Tante kan udah cantik, jadi model.
Terkenal. Kenapa merasa perlu tetap sekolah, tetap berorganisasi? Ayah saya.
Dari saya kecil, ingat ya, ayah kerja, ayah mau semua anak ayah dokter.
Dokter tuh apa? Dokter gendut. Kita punya dokter orang Belanda, dokter keluarga. Kalau kita Dia gendut.
Gendut, karena namanya Van de Keprot Keprot, gue nggak hafal deh, pokoknya Belanda. Bukan, ayah nggak mau jadi.
Dokter medical. Dokter lebih di atas semua ilmu yang maha terpelajar. Di otak cek gua mesti jadi.
Dokter. Jadi doktrin itu nempel. Jadi setiap kali gue belum jadi dokter, belum jadi dokter, gue mesti sekolah.
Sekolah. Gitu. Jadinya walaupun genitnya kayak begini, coba tetap aja gue mesti jadi dokter.
Gue bilang gitu. Ini mah cerita mah bagaimana kita harus bisa memperkenalkan batik. Ini mama foto sebelum.
Berangkat ke Spanyol untuk dulu kan namanya misi dagang dan budaya, Ci. Jadi supaya batik itu
Bisa dipakai sama semua orang, tapi dikasih lihat nih caranya. Semua orang boleh. Gua kasih lihat. Lo nggak usah jahit, lo nggak usah, gua ajarin.
Cara pakaian. Jadi tante yang ngelilit-lilit. Iya. Udah jadi. Tapi kan ini tante, bukan?
Iya, semuanya mama. Ini jangan dengar deh, kayaknya gue cipok bener nih namanya manusia. Masih meragukan.
Luar biasa kan? Jadi kalau pose pada zaman itu jangan biasa-biasa, zaman sekarang, zaman itu aja.
Udah keren banget. Wow. Dia juga bilang itu tante, itu gue, rambut gue. Mama kan rambutnya panjang. Jadi itu sama Sugi Martono sama Tante Anyuk dari
Tilar dibikin itu pemotretannya tuh. Itu rambut saya loh. Tuh, dibikin kayak gitu. Itu namanya rias fantasi.
Kan. Ikut kayak gitu. Iya, aku inget banget tuh ada Kan keren amat. Ya, rias fantasi zaman dulu kan. Tuh. Sorry ya, jadi kau udah pernah ngalamin semua. Nah, ini nih masanya Mama.
Jadi top model dari Indonesian Modeling Agency. Dulu kan belum ada komposit yang kecil-kecil ya. So you have to
Nah, ini pemotretannya seperti ini dan harap diperhatikan up till today baju, make up, dandanan.
Rambut tetap Hits gitu, nggak jadul. Up to date. Nggak boleh setengah-setengah ya, Tan? Iya. Harus optimal. Harus Optimal.
Harus optimal, harus optimal. Kerja juga harus optimal, mesti. Kalau enggak, enggak bagus. Percaya sama saya.
Dan itu kan terus. Dan kalau udah tua juga nggak main-main. Kalau dikasih kepercayaan, make it happen.
Make it happen, harus. Kecuali ada gagal itu nggak dikasih izin Tuhan, gampang, nggak apa-apa, nggak.
Jadi juga gue aja baik lagi sekarang. Bu, mohon maaf Bu, mas satu lagi Bu, mohon maaf, mohon maaf Bu. Cepat, Bu. Nah, itu top model. Jadi dulu ada modeling agency namanya.
Itu galaknya setengah mati. Gak pernah muji gue, tapi dia selalu pakai aku. Tapi sama semua orang dia
Muji saya, tapi sama saya nggak pernah, nggak perlu, kamu nggak perlu pujian. Udah bagus. Jadi saya ingat sekali, gua kepengen sekali.
Tapi selalu aku dipakai dia. Kalau ngomong sama orang pasti muji saya. Jadi dia tahu nggak perlu.
Ngalamin, ngerasain bener itu bajunya Iwan Tirta, kado gue waktu gue menang. Tuh. Iwan Tirta menjadi
Sahabat Mama terus, makanya koleksi batik Iwan Tirta Mama.
Ini luar biasa. Alhamdulillah ada banyak. Ini semua Iwan Tirta. Ada kali 500 ya. Iya.
Gini, kan gue nggak butuh duitnya. Jadi kok gue dapat uang, beli dapat model, gue ke Tirta beli. Gitu.
Negotiate harga. Kan di Panarukan. Jadi udahlah bersahabat, sahabatnya maestro ya saling bantu.
Gue dapet koleksi bagus, ya kan? Terus suka dia suka ngelukis, saya duduk sebelahnya, "Mas, berapa dong nih?"
Gue beli. Belum jadi udah ditawar. Tan, cobain sedikit. Masih inget gak dandannya? Ayo coba pose. Pose. Aduh, aduh, aduh, aduh. Coba, coba. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Makanya nanti para pengunjung galeri foto di sini gayanya harus sat gitu.
Udah mau pingsan nih, capek. Ya. Udah capek, Oke. Thank you.
Dan untuk perempuan yang dalam, kalau kita lihat saat ini.
Dan bagaimana mandiri satu hal, perempuan yang cakap, skillnya satu hal, tapi mereka nggak
Pernah lepas juga dari apa yang disebut dengan pelecehan, apakah verbal, apakah dengan fisik.
Kalau kamu ngundang orang, orang akan datang. Tapi kalau kamu tidak ngundang orang, orang tidak akan.